pada tahun dua ribu enam belas itu memang kemarin presiden mengeluarkan kepres nomor empat tahun dua ribu tujuh belas
Tempat bencana, kita di ring of fire, kita potensi bencananya begitu besar, tapi compang-camping itu, Bang, sekarang. Ya, memang tidak saja baru kali ini kita membahas terkait dengan persiapan masalah-masalah yang sangat urgen, termasuk yang tadi disebutkan oleh Pak Ian ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena itu memang pada tahun 2016 itu memang kemarin Presiden mengeluarkan Kepres nomor 4 tahun 2017 tentang efisiensi penggunaan anggaran terkait dengan penggunaan anggaran pendapatan belanja negara.
Bagi kementerian dan lembaga.
Itu sebabnya masing-masing kementerian dan lembaga.
Yang terkait dengan tugas pokok dan fungsi yang dirasakan menjadi prioritas dari efisiensi anggaran itu.
Memang diharapkan agar masing-masing kementerian dan lembaga itu bisa memanfaatkan.
Dana dan anggaran yang ada itu menjadi prioritas terhadap bidang tugas pokok dan fungsinya.
Memang di tahun 2016, hanya di tahun 2016 kemarin, penyesuaian anggaran itu yang dilakukan oleh pemerintah.
Karena itu saya bicara begini karena ada pengalaman waktu di Komisi 1 DPR RI.
Tentang seluruh alat utama sistem persenjataan kita.
Termasuk pada waktu itu kita membahas tentang FIR, Flight Information Region.
Itu kan sebetulnya di masing masing departemen, termasuk Departemen Pertahanan.
Departemen Lemsaneg pada waktu itu juga.
Setelah situasi seperti begini, maka memang pengelolaan anggaran itu benar di pemerintah.
Tapi dalam setiap pembahasan anggaran itu tidak terpisahkan dengan Mas Bambang dan kawan-kawan di parlemen.
Sebutlah seperti BPPT, counterpartnya Komisi
BMKG dan
Badan Nasional Penanggulangan Bencana, kemudian SAR tidak termasuk ya?
SAR dan BMKG.
Kalau Badan Penanggulangan Bencana di Komisi 7.
Nah, karena itulah maka memang dalam efisiensi anggaran pendapatan belanja negara itu.
Di antaranya adalah belanja jasa, honorarium, perjalanan dinas dari 5 orang.
Kemudian Bang Ali membahas soal anggaran. Artinya itu menjadi masalah klasik dan memang itu.
Recovery terhadap penyediaan apa namanya.
Kalau dulu itu ada yang istilah kanalisasi.
Dikanibalisasi dan seterusnya.
Karena patronasinya itu kan tentang penggunaan anggaran.
Jadi di situlah saya pikir memang pada akhirnya dengan instruksi Presiden nomor 4 tahun 2017 itu.
Adalah sebetulnya kembali kepada masing masing departemen, kementerian dan lembaga.
Dalam memanfaatkan, menggunakan prioritas program-program prioritas terhadap apa yang menjadi tupoksinya.
Tapi kalau misalnya melihat sekarang sudah kejadian, kemudian sejak misalnya sejak Pak Jokowi memerintah.
Apakah soal mitigasi bencana itu perhatiannya sejauh mana sih?
Ya, itu kan.
Karena sepertinya lebih siap untuk memberikan bantuan daripada untuk pencegahan.
Padahal kalau misalnya kita bicara nyawa, pencegahan dengan biaya yang besar memang di awal.
Tapi kan bisa menyelamatkan katakanlah ribuan nyawa.
Saya tidak tahu apakah Mas Bambang tahu pada waktu rapat sidang komisi itu kan memang.
Ada komitmen bersama antara DPR dengan pemerintah terhadap betapa besar perhatian pemerintah.
Dalam hal alokasi anggaran untuk penyediaan data dan.
Apakah Mas Bambang sudah ada pada waktu itu di Komisi 5 atau belum.
Tahun berapa itu, Bang? 2017.
Masih Komisi.
Jadi itu begini.
Memang dalam hal mengurus negara ini kontrolnya ada pada parlemen, pelaksanaannya pada pemerintah.
Tapi pelaksanaan.
Itu adalah sama seperti kalau di daerah itu kan ada penyelenggara pembangunan di daerah itu adalah bupati bersama-sama dengan DPR.
Kalau di pusat itu memang kontrolnya DPR.
Pemerintah jalankan dan itu menjadi kesepakatan di parlemen.
Bapak Bambang, kalau misalnya dari DPR, bagaimanapun DPR juga sudah bertemu dengan BMKG, sudah jadi.
Jadi gini, Mbak.
Kebetulan kami ini kan juga di Badan Anggaran.
Kebetulan saya memantau.
Bagaimana sih anggaran anggaran BMKG ini maupun Basarnas ini, ternyata begitu saya cek pada waktu itu.
Itu anggaran daripada Basarnas, Sarnas kita, itu dipotong 50%.
Dari 4,5 menjadi 1.
BMKG itu juga dipotong juga sekitar 50%.
Publik itu dikurangi. Jadi permasalahannya di Indonesia ini kan Itu terkait dengan penghematan anggaran yang dilakukan pemerintah.
Dan nyawa publik, satu nyawa publik itu dihargai 2000 triliun, tidak mau.
Jadi dikasih 2000 triliun terus dibunuh, nggak mau, nggak ada yang mau.
Jadi ini bukti bahwa nyawa publik itu melebihi daripada anggaran APBN kita.
Yang di mana menurut undang-undang di pembukaan di preambul itu dikatakan.
Seluruh tumpah darah rakyat atau bangsa ini ya harus dilindungi oleh negara.
Jadi dasar itulah yang akhirnya saya protes kepada Kementerian Keuangan maupun Kementerian Bappenas.
Bahwa anggaran untuk transport, untuk BMKG, untuk Basarnas, itu jangan dikurangi, tidak boleh.
Karena ini sesuai, harus disesuaikan karena ini kebutuhan untuk melindungi nyawa publik.
Dan kita tahu bahwa Indonesia ini demikian luas.
Kalau dibanding dengan Jepang, Indonesia ini luasnya ada sekitar 5 juta kilometer persegi.
Sedangkan Jepang hanya 300 ribu.
Tapi alat keselamatannya yang ada di Jepang, seismograf, itu ada 1.000 buah.
Kita cuma 175 dan semuanya pada rusak.
175. Yang
140 lebih kurang lagi. Dan dana peliharanya cuma 70.
Ya, dana pemeliharaannya cuma 70.
Yang rusak berapa, Pak Ian?
Maaf saya tidak tahu.
Tidak tahu soal seismograf ya, mohon.
BPPT kan di order sama BMKG ini supaya kalibrasi.
Nah, kalibrasi itu penting.
Karena ini baru alatnya saja.
Karena untuk mencegah suatu kejadian bencana tadi, untuk tanggap darurat mitigasi tadi.
Ini sistemik banget.
Termasuk sumber.
Daya manusianya yang ada di BMKG ini butuh satu peningkatan secara terus-menerus.
Sehingga anggaran yang kemarin diajukan oleh BMKG itu sudah sangat minim.
Nah, ini saya titip ke Pak Anu beliau, beliau ini kan dekat sama Pak Presiden.
Nggak boleh dipotong.
Dan ini wajib karena ini untuk melindungi, bayangkan.
Karena kesalahan daripada BMKG.
Mengakibatkan puluhan ribu ini nanti lihat nih.
Ini udah ribuan, puluhan ribu.
Ya, 1.000 lebih.
Nanti bisa puluhan ribu ini belum terdeteksi semua.
Nah ini moga-moga nggak sampai segitu.
Tapi ini yang saya titipkan beliau untuk disampaikan Pak Presiden, jangan dipotong.
Termasuk Sarnas kita.
Sunrise kita itu adalah pertolongan terakhir untuk nyawa publik.
Pada waktu dia terapung-apung di laut, diambil nih oleh Sarnas.
Jadi ini yang saya mohonkan betul kepada pemerintah untuk jangan mengurangi hal-hal yang berhubungan dengan perlindungan nyawa publik.
Bencana terutama ya.
Kalau Pak Ian, saya kembali soal buoy.
Itu yang paling sederhana.
Bang Ali tadi mungkin sempat melihat sedikit.
Jadi ada beberapa sistem, ada dua sistem kalau tadi dilihat yang di layar kami yang paling visible.
Kabel optik mahal ya.
Kabel optik mahal.
Kemudian perlu riset yang juga panjang.
Jadi yang paling memungkinkan itu bui.
Ada 23 mestinya.
Semuanya sudah hilang entah ke mana.
Jadi sekarang kalau untuk pengadaan itu hitung hitungannya berapa sih Pak Ian?
Mumpung ada Pak Ali nih, Bang Ali nih di sini.
Hitung-hitungannya berapa Bang Ian?
Begini, kemarin saya di telepon Pak.
Deputi dari BMKG juga menanyakan hal yang sama, berapa sih harga dari buoy itu.
Tentunya boy yang mana saya tanyakan.
Kalau misalkan dari luar ya memang agak lebih mahal ya.
Kita sudah bisa, BPPT sudah bisa buat sendiri.
Bisa buat sendiri, Sudah bisa buat sendiri.
Dan itu sekarang sudah sampai tahap generasi 3, bisa lebih murah.
Mengapa bisa lebih murah?
Ya tentunya apa namanya.
Karena beberapa part itu dalam negeri.
Kemudian beberapa hal yang terlalu mewah bisa kita sederhanakan dan sebagainya.
Tanpa mengurangi fungsi.
Tanpa mengurangi fungsi, karena fungsi harus tetap.
Tetap harus tetap ya.
Sinyal apa semuanya tetap harus baik.
Jadi kemarin itu kalau kita hitung hanya pembuatan saja mungkin sekitar 3 miliar.
Pembuatannya 3 miliar.
Tapi kan ada perawatan.
Untuk berlayar ya.
Dan kita mengapa BPPT yang mengoperasionalkan atau misalkan memelihara buoy-buoy yang di tengah laut itu karena BPPT memang punya kapal.
Riset itu yang bisa memang mempunyai syarat yang cukup untuk bisa mendeploy atau merilis buoy tersebut.
Nah, itu juga perlu biaya, Pak.
Cukup mahal juga kapal.
Artinya dari harga itu kemudian bisa dua kali lipat.
Perawatannya itu maksudnya bahwa pendeteksian itu kan dilakukan oleh OBU yang di dasar laut.
Tentunya kalau di dasar laut harus menggunakan baterai.
Nah, yang tidak bisa kita mengalirkan listrik ke sana.
Nah, sedangkan yang di permukaan memang bahwa di permukaan listrik bisa disuplai dengan solar cell.
Itu juga kita sudah kami lakukan.
Tapi suatu barang yang di permukaan laut juga tetap tidak akan awet.
Harus dalam beberapa tahun dibersihkan dan sebagainya.
Artinya setiap tahun harus dikunjungi di.
Bang Ali, itu kira-kira di belakang itu perbandingannya yang kami tadi sudah bahas.
Yang paling, ya tadi saya sudah bertanya dengan Pak Ian, yang paling masuk akal yang bisa kita punya, yang bisa kita miliki adalah kembali buoy.
Mestinya ada 23, Bang Ali.
Tapi semuanya hilang.
Vandalisme, ada yang karena ada yang sengaja juga ditarik oleh kapal.
Perawatannya cukup perlu perawatan rutin?
Tapi ini relatif murah daripada sistem kabel optik.
Kalau yang kedua, subsurface buoy, itu saat ini masih dalam tahap riset ya.
Jadi yang bisa hanya sistem satu atau sistem yang ketiga.
Yang ketiga yang digunakan oleh Jepang, Bang Ali.
Dan yang digunakan oleh Jepang itu bisa memberitahu gempa 8 detik ya Pak?
Perkiraannya sekitar 8 detik sebelum.
kalau tidak salah sekitar delapan detik
Sekitar 8 detik sebelum gempa terjadi itu sudah.
Kalau yang pernah tinggal di Jepang mungkin tahu ya.
Mungkin lebih tahu ya.
Lebih tahu berapa detik.
Dan sebenarnya kabel optik itu ada satu lagi yang mungkin di berikutnya yang juga visible untuk dilakukan di halaman.
Oh, di slide berikutnya.
di slide berikutnya
Slide berikutnya mungkin bisa dilihat.
Iya, slide berikutnya. Iya.
Nah, sistem kabel optik akustik itu juga cukup visible juga sebenarnya untuk di. Sistem kabel.
Alatnya rusak dan jumlahnya masih kurang.
Jadi perlu adanya penambahan.
Jadi memang begini, kalau sampai pada materi ini kan sangat amat teknis.
Tidak bisa hanya orang membaca artikel satu kali, dua kali, kemudian seperti orang ahli.
Udah deh, Pak Ian mengerti ini.
Iya betul, kita serahkan ke Pak Ian.
Karena itu dalam Inpres, Instruksi Presiden nomor 4.
Tahun 17 yang saya sebutkan tadi itu adalah memang diberikan kewenangan mutlak.
Karena penggunaan anggaran terkait dengan prioritas yang disebut dengan tupoksi.
Tugas pokok fungsi departemen lembaga kementerian.
Itu kepada lembaga itu.
Nah, itu sebabnya kenapa di DPR itu ada yang kita selalu.
BPPT maksudnya?
BPPT maupun saya mencatat tadi BPPT maupun BMKG dan lain-lain, SAR dan seterusnya.
Karena itu di DPR ya saya pengalaman ada sedikitlah di panitia anggaran sebagai ketua satuan 3 penetapan anggaran.
Jadi karena itu di DPR ada yang disebut dengan politik anggaran.
Politik anggaran itu adalah sebuah kesepakatan antara pemerintah dan DPR.
Dalam menetapkan berapa jumlah anggaran.
Gak bisa main-main pemerintah menetapkan suka-suka hati.
Itu sudah berlaku sejak zaman bahula.
Itu sebabnya maka DPR itu punya fungsi kontrol.
Nah, itu mungkin.
Kalau Anda bisa memutar kembali TV-TV siaran lama saya.
Sampai membatalkan sidang.
Kalau Anda tidak setuju dengan ini.
Karena ini untuk kepentingan masa depan bangsa dan orang.
saya merasa ini untuk kepentingan masa depan bangsa dan orang banyak
Itu kerja parlemen pada waktu itu.
Sehingga ketika bicara tentang politik anggaran ini memang nggak bisa.
Dan sebenarnya kan juga kalau misalnya untuk hal-hal.
Karena ini penting sekali loh.
Dan soal buoy ini kan tidak mungkin bisa diserahkan begitu saja kepada BPPT untuk mengurusnya gitu.
Mungkin Pak Ngabalin bisa, anu Bapak ini bisa tanya ke Pak Bambang Brojonegoro.
Saya sudah sampaikan kepada Menteri Bappenas.
Masalah anggaran yang berhubungan dengan keselamatan jangan dikurangi.
Kalau sampai terjadi apa-apa seperti kayak gini.
Yang ngurangi anggaran itu yang menjadi tersangka.
Penyebab daripada ribuan orang ini mati.
Saya bilang begitu.
Dan akhirnya apa?
Jadi kira-kira 2 minggu yang lalu saya walk out.
Anggaran ini penting, Pak.
Ini penting sekali.
Dan terus terang begini, Bu.
Kebetulan tidak hanya permasalahan yang berhubungan dengan alat peralatan ini.
Tapi permasalahan sekarang ini adalah hal-hal yang berhubungan dengan mitigasi.
Yang paling utama adalah simulasi.
Rakyat itu diberi pengertian dan setiap bulan itu ada simulasi.
Simulasi terjadi bencana.
Jadi sirine ini mereka udah standby.
Membangun kultur ya.
Untuk supaya kultur ini supaya mereka siap terhadap bencana.
Sekarang ini kita masih belum ada.
Yang paling masuk akal yang bisa dilakukan sesegera mungkin untuk mencegah.
Memastikan kita punya sistem peringatan dini yang mumpuni.
Warning system. Oke, tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Early warning system. CNN Indonesia Breaking News. Indonesia Breaking News. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Yang terjadi, Bapak-bapak.
Jadi pertama BMKG peringatan tsunami 5 menit setelah gempa.
Menit sebelum tsunami tiba.
Kemudian BMKG tidak bisa memverifikasi tsunami.
Karena tidak ada bui dan tidak ada sensor optik dasar laut.
Tidak kita miliki.
Kemudian yang fatal juga adalah sirine tsunami mati di Palu.
Kemudian yang keempat adalah BMKG mengetahui terjadi tsunami sekitar 6 cm.
Sudah disampaikan itu dalam konferensi pers.
Berdasarkan tide gauge atau alat pendeteksi tinggi ombak ya.
Tidak salah ya itu. Iya, kurang. Dan itu tide gauge itu di Majene, bukan di Palu.
Yang di Palu ternyata mati.
Jadi ini banyak sekali hal yang membuat bagaimana bencana di Palu itu begitu masif.
Kalau misalnya sekarang ingin memulai lagi dari awal, Pak Ian.
Jadi untuk mitigasi bencana ini terbagi dua.
Ada culture dan struktur ya.
Yang culture sendiri itu artinya masyarakat harus dibangun.
Kesadarannya terhadap gempa.
Dan mungkin ini bukan ranah BPPT ya di situ ya. Tapi.
Tapi saya hanya sebagai science, saya sebagai science tambahan aja bahwa.
Dan juga knowledge yang harus dimiliki, termasuk.
Dalam masalah culture ini bukan hanya knowledge dari masyarakat.
Knowledge dari BMKG misalnya.
Apa knowledge dari BMKG itu adalah simulasi-simulasi yang dilakukan gitu, yang.
Yang kemudian terus ditambah untuk agar bisa lebih cepat memberikan informasi tsunami.
Kemudian masalah culture itu sebenarnya yang tadi kita bicarakan.
Itu kan memang bagiannya BPPT.
Tapi sebelumnya di hulunya itu ada.
Yang pertama, ini ada empat nih ya.
Yang pertama adalah shelter.
Struktur ya, kita bicara struktur.
Kita bicara struktur.
Dari struktur itu yang pertama adalah shelter.
Shelter harus ada. Iya.
Baik shelter itu bisa berupa memang bangunan yang tahan gempa maupun bukit.
Dan itu harus bisa dipakai.
Dia bisa dipakai artinya masyarakat sudah tahu harus ke sana, ada.
Ada petunjuk jalan.
Tulisan jalur.
Evakuasi gitu ya.
Artinya ketika gempa memang setelah gempa itu memang harus ke sana.
Yang kedua adalah sirine.
Kalau misalnya sudah ada shelter tapi tidak tahu ada tsunami, kan percuma juga.
Artinya silinder juga harus dilengkapi.
Nah, untuk membangkitkan sirine kan harus ada informasi.
Harus ada informasi itu berarti diperlukan adalah pusat pemberi informasi dalam hal ini BMKG.
Dan ini yang sudah bagus.
Sistem ini diakui dunia bahwa Indonesia adalah tsunami service provider.
Untuk wilayah Indian Ocean kan.
Artinya diakui dunia bahwa sudah bagus sistem ini.
Kemudian yang nomor 4 adalah tadi yang dikatakan buoy.
Sumber informasi bagi pemberi informasi BMKG ini.
Nah, itu dia kembali lagi ke situ.
Kalau misalnya yang sumber informasinya untuk validasi itu saja kita masih belum ada.
Padahal itu yang paling sederhana, yang paling dasar.
Tambahi lagi ya.
Tadi latihan-latihan rutin, Pak.
Oke, membangun kultur ya.
Tadi yang pertanyaan tadi, sorry.
Memastikan sekarang itu yang paling sederhana saja ya.
Struktur yang paling sederhana yaitu buoy saja kita tidak punya.
Yang bisa dilakukan sekarang? Oke, DPR bisa melakukan apa nih sekarang?
Saya sudah menyampaikan.
Apa kebutuhan BMKG harus kita penuhi.
Dengan luasan yang tadi kita hampir 15 kali lipatnya Jepang.
Buoynya bahkan tidak ada.
Padahal kita tahu jumlah gunung berapi di Indonesia.
Itu yang berapi.
Itu ada sekitar 210 gunung.
Sedangkan di Jepang cuma 4.
Ini yang bisa mengakibatkan.
Bencana gempa dan lain-lain.
Nah, di sini makanya apa?
Jangan sampai dikurangi lah.
Ini kalau sampai dikurangin lagi.
Polisi tangkap menterinya.
Karena ini yang menyebabkan rakyat jadi sengsara.
Jadi ini dan sebagainya.
Jadi nggak bisa terjadi seperti itu.
Saya sudah sampaikan sama Pak Bambang.
Sampean bisa jadi tersangka.
Saya bilang begitu.
Jadi ini kan dilihat sama beliau.
Jadi ini yang saya sampaikan.
Moga-moga ini bisa direalisasikan dengan baik.
Dan akhirnya nanti kita menjadi negara yang sangat care atau peduli terhadap mitigasi bencana.
Mitigasi kita lemah, Bang Ali, harus diakui sejak dulu.
Dan mau tidak mau harus menjadi prioritas sekarang.
Karena kita tidak tahu bencana di depan mata.
Dan kita harus hidup dengan bencana.
Betul, kerja ini memang harus kerja simultan.
Nggak bisa tidak kerja simultan.
Karena itu memang berdasarkan pengalaman.
Kalau dalam hal-hal pengambilan keputusan tentang politik.
Politik ini dan itu.
Tapi kalau tentang penetapan anggaran.
Saya kira memang Mas Bambang dengan teman-teman harus.
Kalau perlu bikin chaos itu.
Paripurna. Sebab kalau Mas Bambang WO.
Itu keputusan itu berdasarkan daftar hadir.
Mas Bambang hadir, bikin daftar hadir semuanya.
Anda bisa keluar.
Tapi keputusan ini keputusan resmi.
Karena itu ketika keputusan-keputusan yang terkait dengan kepentingan masyarakat, umat dan bangsa dan negara ini.
Jangan pernah ngantuk.
Jangan pernah keluar.
Jangan pernah tinggalkan sidang parlemen.
Anda boleh lihat saya punya rekaman-rekaman masa lalu.
Saya kuasai parlemen dan sampai penetapan anggaran.
Sampai dengan berapa uang buang jangkar, berapa anggaran lauk pauknya tentara.
Karena itulah memang ini sekarang sudah terjadi.
Tadi benar pertanyaan Putri.
Cerdas sekali ini Putri Mbak Mas Bambang.
Kalau harus kita lakukan, apa yang kita lakukan?
Ini semua udah.
Karena itulah Mbak, saya lebih duluan datang ke Palu.
Kemudian habis itu Bapak Presiden.
Dan kalau kita lihat Palu dan melihat suasana Palu.
Kalau ada orang yang tidak merasa tergugah hatinya.
Saya tidak percaya moralnya.
Jadi karena itu memang ada empat faktor tadi yang disampaikan Pak Ian.
Ini harus menjadi evaluasi total.
Dan saya dengar tadi ratas Bapak Presiden banyak sekali menyampaikan pesan.
Dan besok beliau kembali lagi ke Palu.
Untuk memastikan seluruh bantuan dan fasilitas yang telah dikirim ke Palu.
Kepada apa ini Pak Anu beliau, senior saya.
Permasalahan yang berhubungan dengan evakuasi.
Saya mohon betul-betul evakuasi ini harus cepat.
Jadi di sini mungkin perlu dikerahkan armada Pelni.
Kan ada lebih dari sekitar 80 armada.
Ambil aja sekitar 10 sampai 15.
Sehingga tidak ada lagi orang yang mau naik Hercules.
Anu itu sampai ngantri sampai jadi chaos.
Benar ini.
Iya, baik.
Satu kapal Pelni itu bisa mengangkut 15.000.
Ini benar Mas Bambang.
Cuma pelabuhan Pantoloan kita itu juga rontok seluruhnya.
Saya sudah lihat, Mas.
Pelabuhan Lontok, hubungan masuk ke dalam kota Palu.
Dari Donggala, dari Pasangkayu, dari kebun kopi, dari Allahu Akbar.
Memang kalau kita belum sampai di sana, itu bisa kita anu.
Tapi kalau sudah sampai, Masya Allah.
Kelang kabut, setuju.
Terima kasih Bapak-bapak.
Terima kasih, Mbak Putri.
Kita perbincangan malam hari ini untuk saudara-saudara kita yang sedang terkena bencana di Sulawesi Tengah.
Terima kasih Pak Ian.
Terima kasih, Pak Bambang.
Terima kasih, terima kasih, terima kasih.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan segera kembali dengan rekan saya Budi Adiputro.
Tetap bersama kami. CNN Indonesia Breaking News.